Iya beh, emang kenapa?
Kagak. Berarti kalau gua mau berobat bisa gratis dong.
Jadi gue harus gimana, Jack?
Kagak usah gimana gimana.
Jodoh mah kagak bakalan ke mana.
Mau anaknya presiden kayak yang lamar kagak bakalan jadi.
Mau ngebantah omongan gua?
Pur, kamu mau ke mana?
Jawab atuh, Pur.
Kamu mau ke mana?
Masya Allah, Pur.
Ya, mau ke mana, Pur?
Masya Allah, Pur.
Kamu mau ke mana?
Bu Nur dari mana sampai keringetan gitu?
Dari pasar kaget.
Dari pasar kaget, kok belanjanya di sini?
Pur, tunggu. Stop, stop, stop, stop.
Ke mana lu?
Gue udah gak ada artinya lagi di Rawa Bebek.
Apaan lu, Tis?
Gitu aja lo nyerah.
Gue gak nyerah, Jack. Gue udah gak mau lagi tinggal di sini.
Cak, balikin kardus gue, Cak.

Eh, Mbak Rika.
Mbak Rika mau beli kue juga?
Rika mau beli odol, sabun sama sampo.
Kakak Ani mau beli kue, ada acara ya?
Om sama Ate.
Mau datang ke sini.
Mau ketemu Surya, cie cie yang mau nikah.
Semoga jadi ya kakak.
Jangan sampai kayak Rika.
Ih, apaan sih?
Jak, balikin kardus gue.

Widih, mau pada ke mana nih jam
Babe nanya siapa?
Lo dulu dah. Abis itu si Rika.
Ih, Mbak Rika duluan deh.
Lu gimana sih, Pur? Si Surya emang udah ngelamar Ani, tapi kan belum tentu jadi.
Oh, si Tisna udah ngelamar si Rika. Kagak jadi kan?
Ya kan gue perlu contoh.
Kan gak perlu saya atuh, Jak.
Oh begitu ya. Jadi om lu mau datang?
Yaudah, gua doain biar cepat direstuin dah.
Ntar kalau
Butuh bantuan gua, kasih tahu aja.
Bantuan apa, Be?
Apa aja, seterah lu.
Babe, seterah itu apa, Be?
Udah, gua ke masjid.
Berarti kalau gue mau berobat bisa gratis dong.
Jadi gue harus gimana, Jack?
Kalau lu emang jodohnya si Ani, jodoh mah kagak bakalan ke mana.
Mau anaknya presiden kayak yang lamar kagak bakalan jadi.
Mau ngebantah omongan gua?
Cen, sebentar malam kita bisa pergi jalan-jalan.
Kalau papa aku nggak ada di rumah ya.
Nah, kalau begitu kita berdua saja.
Supaya ale pung arenta seng ada.
Kalau bahasa ngajak itu seng lucu.
Kita bersengaja saja.
Pacaran tuh enaknya sambil minum es dawet, cuy.
Cen Cen, ayo kita mungkin dari sini.
Lucu itu kalau lihat orang pacaran gak jajan.
Pur, mendingan lu sekarang mandi, terus lu ke rumah Ani gitu. Ayo.
Pur, kamu kan udah biasa sakit hati, Pur.
Pasti udah baal.
Gue kecewa sama hidup gue.
Sayang sebagai teman atuh, Jak.
Ate sama Om jadi ke sini kan?
Jadi atuh, kan udah direncanakan dari kemarin.
Jadi jam 10.
Loh, emangnya om kamu belum ngasih tahu?
Dia harus ke rumah sakit.
Ya udah, aku sama Surya nungguin di sini ya.
Apaan lagi sih?
Dorongnya jangan terlalu keras, nanti pintunya jebol.
Kayaknya Pur udah tenang, Jak.
Jangan ngambil resiko, tahan aja terus.
Ntar tau-tau dia ngamuk dobrak pintu lagi.
Gue mau ngojek. Saya mah lapar, Jak.
Ah, lu mau udah biasa kalau itu.
Jak, jangan begitu atuh.
Ntar gue balik lagi.
Ini gimana, Jak?